PT Bio Farma Persero menyepakati kerjasama penyediaan vaksin COVID-19 dengan Sinovac Biotech Ltd.
Keduanya menyepakati ketersediaan vaksin COVID-19 mencapai 40 juta dosis vaksin disediakan mulai November 2020 hingga Maret 2021.
Perjanjian kerjasama berlangsung di kota Sanya pada Kamis malam dan disaksikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Bersama Ketua Pelaksana Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Erick Thohir yang melakukan kunjungan kerja ke Tiongkok.
Dalam kerjasama itu, Sinovac akan memprioritaskan penyediaan vaksin kepada Bio Farma setelah Maret 2021 hingga akhir
Retno menegaskan selain dengan pemerintah Tiongkok, pemerintah Indonesia juga berkomunikasi dengan negara lain dalam membahas penemuan vaksin.
Kami berdua menyaksikan penanda.
Penandatanganan perjanjian antara Bio Farma dan Sinovac untuk memperkuat kerjasama vaksin.
Ada dua dokumen yang ditandatangani antara Sinovac dan Bio Farma.
Dokumen yang kedua yang ditandatangani oleh Sinovac dan Bio Farma adalah.